Saat ini TNI Angkatan Darat tengah melakukan modernisasi alutsistanya.
Meskipun demikian, sembari menunggu persenjataan baru dan modern,
Sejumlah alutsista tua juga tetap dirawat agar bisa beroperasi dengan baik.
Seperti sistem senjata meriam gerak sendiri yang dimiliki Batalion Artileri Medan Pati, Bandung, Jawa Barat.
Sekelompok meriam artileri gerak sendiri melaju cepat.
Di lokasi yang ditentukan, para prajurit pengawak berhamburan dan mempersiapkan penembakan meriam.
Tak sampai 10 menit sejak berhenti, meriam telah siap ditembakkan.
Ini adalah salah satu alutsista milik Korps Artileri Medan TNI Angkatan Darat.
Yaitu meriam AMX MK61 kaliber 105 mm.
Meriam artileri buatan Prancis ini memiliki kemampuan gerak sendiri karena ditempatkan di atas sasis tank beroda rantai.
Alhasil, meriam AMX MK61 memiliki mobilitas tinggi dan mudah digerakkan.
Ke seluruh medan tempur. Senjata utama berupa
Meriam artileri bisa menghancurkan sasaran sejauh 15 km. Selain itu, sistem senjata ini bisa melaju dengan kecepatan maksimum
meriam artileri juga memiliki kemampuan gerak sendiri karena ditempatkan di atas sasis tank roda rantai
Dalam rangka persiapan Perang Trikora di tahun 1962. Jika meriam ini masih bisa beroperasi secara
Baik tentu tak lepas dari kemampuan prajurit TNI AD dalam memelihara alutsista. Agar alutsista ini selalu siap.
Itu butuh kreativitas dan kan ini karena alutsistanya sudah tua begitu. Jadi kira-kira apa kiatnya gitu? Dari dulu mungkin sampai dengan sekarang sudah terus kita laksanakan namanya pemeliharaan rutin, di rutin.
Kemudian di dalam setiap kegiatan pemeliharaan itu ada penggantian-penggantian ataupun pengisian pelumas, sehingga diharapkan dan kenyataan di lapangan juga meriam.
Kami masih bisa beroperasional seperti yang sudah-sudah tanpa ada gangguan. Jadi intinya di poin pemeliharaan. Intinya di pemeliharaannya harus sesuai dengan sesuai standarnya gitu ya. Pemeliharaan ya, pemeliharaan ya, pemeliharaan. Kemudian dalam pengoperasionalnya juga kalau orang apa istilahnya mengoperasionalkan sesuatu.
Tapi tanpa dia memperhatikan cara memakainya kan bisa rusak.
Tapi untuk anggota kami dalam pengoperasionalan.
Ini selalu mempedomani SOP yang ditetapkan.
Artinya memang sesuai dengan standar pabrikan.
Tapi kalau misalnya untuk pergantian suku cadang gitu kan.
Mungkin suku cadangnya sudah tidak diproduksi lagi gitu?
Kalau yang kami monitor dari Bengkus masih dia menyimpan itu.
Oh, ada stoknya.
Di tingkat pusat.
Di tingkat pusat.
Kalau penggantian suku cadangan berarti kan harus sampai pemeliharaan tingkat pusat.
Nah, terus ini satu lagi.
Tadi Abang menyebutkan bahwa nantinya alutsista ini akan dimodernisasi gitu.
Diganti dengan meriam yang lebih baru.
Kira-kira persiapan dari
Ya kan harus menyiapkan personelnya gitu, pendidikannya.
Kita sudah melalui proses ini.
Proses semacam penataran ataupun pengenalan.
Kan gitu ya.
Pengenalan untuk masalah bagaimana alutsista itu dari negara produsennya.
Kita sudah melalui tahapan awal untuk pengenalan.
Nanti akan bertahap bertingkat berlanjut juga.
Untuk tahap awal.
Nanti tahun ini ataupun tahun depan masih akan dilaksanakan untuk transfer of knowledge.
Masih prosesnya masih akan terus berlangsung begitu ya. Ya, masih on proses ya. Oke.
Meriam AMX MK61 milik Batalion Artileri Medan 4 ini bisa jadi masih layak dioperasikan.
Namun dalam perang modern, alutsista tua tidak efektif dan tidak efisien.
Bahkan bisa jadi pemeliharaannya akan semakin sulit dan mahal.
Lantaran suku cadangnya semakin langka.
Kita selalu menginginkan.
Mendambakan bahkan menuntut agar TNI menjadi prajurit yang profesional dan modern.
Tapi untuk menjadi tentara yang profesional dan modern tentu ada harganya.
Dan adalah tugas negara untuk melengkapi para prajurit kita ini dengan peralatan yang modern.
Dan sesuai dengan tingkat ancaman yang ada pada saat ini.
Iwan Hermawan, Lastonga Pebro, Bandung, Jawa Barat.